Harga emas batangan Antam naik setelah lebih dari 2 hari mengalami penurunan yang cukup signifikan.
Hari ini harga logam mulia Antam naik Rp2.000 per gram.
Harga jual emas batangan Antam 24 karat berada di posisi Rp930.000 per gram pada Kamis 9 September 2022.
Harga logam mulia Antam pada hari ini naik Rp2.000 dibandingkan Rabu kemarin.
Sementara itu harga pembelian kembali atau buyback ikut naik Rp1.000 per gram.
Dari Rp820.000 menjadi Rp821.000 per gram.
Saatnya memantau pergerakan rupiah dan indeks harga saham gabungan.
Lemahnya IHSG dipengaruhi oleh antisipasi investor pada
Kebijakan tapering off Bank Sentral Amerika Serikat, The Fed.